Bagi pecinta hewan, khususnya kucing dan anjing, Anda bisa mencoba mengunjungi kafe.
Di mana kita bisa ngopi sambil bermain bersama kucing atau anjing.
Saya awali dengan mengunjungi salah satu kafe kucing di BSD Tangerang. Sejak tahun 2018, kafe
Ini menjadi hunian bagi 17 kucing yang diselamatkan dari jalanan. Tidak perlu tiket.
Masuk, kita hanya perlu memesan makanan atau minuman saja tanpa minimal pembelian.
Jika biasanya di kafe kita ngopi sambil ditemani oleh cemilan-cemilan di meja, kali ini saya
Ditemani oleh kucing-kucing yang lucu seperti ini.
Tak heran banyak pengunjung yang sengaja menghabiskan waktu di sini untuk menghilangkan.
Rasa penat. Para pengunjung juga diperbolehkan loh membawa kucing peliharaannya. Namun khusus

Mau memperkenalkan hewan kepada anak-anak dan kita lagi cari tempat yang
Lebih bersih juga dan juga terjaga. Karena memang mungkin kucing banyak ya di dekat rumah, tapi kan.
Kita takut. Jadi ini salah satu tempat yang kita mau coba. Di sini kita juga bisa memberi makan.
Kucing. Makanannya dijual seharga 5 sampai 10 ribu rupiah saja. Selain itu, tersedia pula beragam
Menu unik untuk kita santap. Ada beragam menu unik di sini.
Berbentuk kucing. Manajer kafe kucing Uswa mengatakan seluruh kucing sudah divaksin dan
Rutin dibersihkan di pet shop seminggu sekali. Selain itu, setiap hari tempatnya dibersihkan.
Menggunakan disinfektan. Kalau misalnya kucing dan untuk menjaga makanan minum, kita terjaga.
Sih, Kak, karena areanya berbeda dan ruangannya pun berbeda antara kucing dan area bar sama kitchen.
Setelah puas bermain dengan kucing, kini kita bergeser ke salah satu kafe anjing di
Kelapa Gading, Jakarta Utara. Untuk masuk ke kafe ini, kita perlu membayar tiket Rp20.000 per
2 jam dengan minimal pembelian 50.000 saat weekdays dan 70.000 saat weekend. Namun khusus Senin.
Tiketnya gratis. Emang suka anjing dari dulu, makanya pengen ke sini, pengen main sama anjing.
Banyak kan di rumah nggak melihara anjing juga, tapi pingin punya anjing gitu. Jadi ke sini aja.
Kafe yang berdiri sejak awal 2019 ini ramai dihuni oleh lebih dari 60 ekor anjing dengan 26 jenis. Mulai
Dari Poodle, Pug, Chihuahua, Golden Retriever, German Shepherd, dan Siberian Husky. Anjing-anjing ini.
Sengaja dibiarkan berkeliaran agar dapat bermain dan berfoto bersama pengunjung.

jadi disini selain bisa ngopi ngopi dan bermain dengan anjing kita bisa juga bisa mengambil beberapa kucing yang

yang bisa nge live lya ha password di sini terawat termasuk juga makanannya yang

Beragam menu berbentuk
Untuk anjing tersedia di kafe ini, seperti
Dessert mousse berbentuk miniatur anjing pug seharga Rp75.000.
Ada pula hotdog berbentuk anjing dengan harga Rp78.000.
Bagi saya, porsi besar ini bisa disantap untuk dua orang.
Fiony, pemilik kafe yang juga seorang eksibitor dan dog breeder menjelaskan,
Ia membuka kafe anjing agar masyarakat mengetahui berbagai trah atau jenis anjing dan karakteristik anjing.
Selain itu, seluruh anjing juga sudah terlatih dan terawat dengan baik.
Ya, dimandikan tiap 3 hari sekali.
Terus obat kutu, obat cacing, vitamin semua kita selalu tepat pada waktunya dan pemberian vaksin tentunya.
Jadi dipastikan dogi kita semua bebas kutu dan bersih terawat.
Foni menambahkan, sebelum buka dan setelah tutup,
Kafe rutin dibersihkan menggunakan disinfektan secara menyeluruh, terutama dari bulu hewan.